Susah payah untuk bertemu.
Baiklah, Kakang. Tolong ajarkan aku bagaimana caranya.
Kamu hanya tinggal menyebut nama orang yang ingin kamu ajak berbicara.
Seraya memusatkan pikiran kepada orang itu.
Sambil membaca mantra.
Juga cerdas, maha cerdas.
Adalah Paman Kurandagini.
Jangan berbicara seperti itu lagi.
Aku bisa memperalat orang bodoh ini.
Untuk rencanaku sendiri.
Menanam jasa pada Rai Prabu Siliwangi.
Yang benar-benar sangat penting.
Jangan dibicarakan di sini.
Kita harus mencari tempat yang lebih aman.
Tidak bisa mendengarkan kita.
Apa yang terjadi padamu, Kakang?
Mengapa kau memanggilku?
Cukup untuk latihan hari ini.
Tiba-tiba kepalaku pusing.
Kakak baik-baik saja.
Aku baik-baik saja.
Naga itu dapat dikalahkan.
Apa di sini baik-baik saja?
Di sini juga baik-baik saja.
Neng Sarasih.
Nggak bisa diem.
Jika kuda lepas.
Itu mah emang mamangnya saja yang sudah tua atuh.
Bating, bawa tua.
Lain tua ieu mah.
Cuman dewasanya kecepatan.
Kenapa Kakang memanggilku?
Bagaimana perkembangan di istana?
Apa yang telah terjadi?
Tadi ada pemilihan untuk Senopati.
Aku tidak bisa mengalahkan Raden Kian Santang.
Siapa yang terpilih sebagai senopati?
Yang terpilih jadi senopati.
Adalah Sancang Lodaya.
Apa yang sedang dia lakukan?
Kenapa sepertinya dia berbicara sendiri?
Kelak kamu akan menjadi Senopati Pajajaran.
Setelah aku berhasil menguasai Pajajaran.
Jangan khawatir, adikku.
Aku tidak sabar.
Untuk menghadapi Siliwangi bersama denganmu, Kakang.
Kita akan melakukannya pada saat yang
Cepat.
Telah mengabari aku apa pun perkembangan di Pajajaran.
Apalagi sekarang kita dapat dengan mudah berkomunikasi kapan pun.
Dengan ilmu yang telah aku ajarkan.
Aku akan selalu mengabarkan keadaan di sini.
Betulkah Balapati melakukan kontak batin dengan Argadana?
Jadi Argadana.

Senopati itu.
kau tak pernah mengatakan
Argadana. Menarik.
Sekali.
Ilmu kontak batin yang diajarkan Kakang Argadana sangat berguna.
Aku akan mengajarkan cara kontak batin jarak jauh.
Supaya kita bisa berbicara satu sama lain.

Tanpa harus bersusah payah untuk bertemu.
Tolong ajarkan aku.
Kamu hanya tinggal.
Menyebut nama orang.
Yang ingin kamu ajak berbicara.
Seraya memusatkan pikiran kepada orang itu.
Sambil membaca mantra.
Balapati.
Kamu bisa mendengar.
Aku sudah tahu siapa kamu sebenarnya, Balapati.
Tapi tenang saja, aku tidak akan melaporkan kepada Rai.
Tapi dengan satu syarat.
Jadi anak buahku.
Kalau aku tidak mau.
Apa yang kamu perbuat?
Besok pagi kamu.
Pasti akan dihukum mati oleh Rai Prabu.
Argadana Balapati.
Celaka. Dia tahu.
Semua perintahku, Balapati, perintah Maharaja Gusti Prabu Amukmarukul yang terhormat.